Badan Pajak dan Retribusi Daerah DKI Jakarta atau BPRD.
Dan Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya Kamis petang.
Melakukan sidak pajak kendaraan mewah.
Ke salah satu perusahaan yang berada di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Dari sidak ini petugas menemukan sejumlah mobil mewah.
Dengan harga yang sangat tinggi, tapi pajaknya belum dibayarkan.
Ada beberapa mobil mewah atas nama PT Kramayudha.
Sidak pajak ini sebagai sosialisasi bagi para pemilik mobil mewah.
Yang belum membayarkan pajaknya.
Namun saat sidak dilakukan, menurut PT Kramayuda,
Dari 6 mobil atas nama PT Kramayuda.
Dua kendaraan sudah dibayarkan pajaknya.
Sedangkan mobil Aston Martin sudah berpindah tangan.
Meski demikian, PT Kramayudha akan membantu Badan Pajak.
Guna mencari data keempat mobil yang belum membayar pajak.
Apa sudah berpindah tangan atau belum?
Selain ke PT Kramayuda,
Rencananya Badan Pajak dan Retribusi DKI Jakarta.
Juga akan melakukan sidak di kawasan Jakarta Utara.
Di sini diduga ada 4 mobil mewah yang belum membayar pajak.
Mobil yang tercantum di sini memang pernah dimiliki oleh PT Kramayudha.
Tapi sekarang masih dimiliki atau belum?
Harus dipastikan lagi.
Harus dipastikan kembali, Bu.
Itu perlu klarifikasi kembali.
DKI Jakarta sedang gencar melakukan sidak ke beberapa rumah artis.
Untuk menagih pajak mobil mewah.
Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat.
Menegaskan sidak terhadap pajak mobil akan menyasar semua kalangan.
Tidak hanya artis.
Sebelumnya, Pemprov DKI memberikan waktu hingga 31 Agustus.
Kepada artis yang belum membayar pajak kendaraan mewahnya.
Jika tidak, petugas pun tak segan mengangkut kendaraan mereka.
Djarot juga telah memerintahkan Badan Pajak dan Retribusi Daerah.
Atau BPRD untuk mendata para pemilik mobil mewah.
Ia ingin masyarakat sadar agar membayar pajak atas barang yang dimiliki.
Semuanya, semuanya kita lagi gencar.
Kalau dia bisa beli mobil, ya harus bisa bayar pajaknya dong.
Tidak terkecuali. Ini bukti bahwa kita tidak diskriminasi ya.
Jadi siapa pun yang akan terkena, karena didata ya.
Saya sudah perintahkan pada Pak Edi untuk mendata ya.
Jangan hanya para artis saja, semuanya.
Semuanya akan didata.
Karena kami punya datanya dan tunggakan pajaknya cukup tinggi.
Ini kebiasaan kita beli barang mewah tapi lupa atau enggan bayar.